Dan kita juga akan lihat seperti apa aktivitas Gunung Merapi.
Kita sudah terhubung dengan Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB,
Dari informasi yang kami dapatkan bahwa PBBD juga sudah menyalurkan masker.
Tapi sejauh ini bagaimana dengan warga yang berada di radius 3 km, Pak?
Tidak di radius 3 km dari puncak kawah Merapi itu tidak ada permukiman.
Jadi ya tadi BPBD Sleman memang menginstruksikan warga di Desa Kinahrejo.
Yaitu 5 km dari puncak kawah untuk mengungsi sementara.
Jadi untuk mengantisipasi terutama hujan abu dan lainnya.
Mengungsi ke bawah sehingga dan kondisi sebenarnya sudah boleh pulang.
Jadi tidak ada yang perlu mengungsi secara permanen.
Jadi ini hanya letusan freatik, letusan yang sesaat.
Dan kondisinya tetap normal.
Status Gunung Merapi sampai saat ini juga masih status normal level 1 ditetapkan oleh PVMBG.
Dan PVMBG terus melakukan pemantauan secara intensif.
Aktivitas gunung, tidak ada kenaikan atau lonjakan dari aktivitas vulkanik, kegempaan, dan lainnya.
Sehingga status Gunung Merapi masih tetap normal.
Baik, jadi Pak Sutopo.
Status Gunung Merapi masih normal begitu ya.
Sebelumnya, sebelum ada letusan freatik ini, aktivitas Gunung Merapi sendiri seperti apa, Pak?
Jadi letusan freatik itu letusan yang bisa berlangsung tiba-tiba dan bisa terjadi di semua gunung.
Terutama gunung api aktif yang terjadi karena ada pertemuan atau kontak antara massa air dengan bagian panas.
Terutama di bagian atas dari magma, sehingga timbul uap air. Uap air tadi mendorong ke atas, sehingga melontarkan abu vulkanik, pasir.
Material-material piroklastik. Biasanya juga terjadi hanya sesaat, hanya sekali.
Saja, tidak diikuti oleh letusan-letusan berikutnya. Dan letusan tadi juga memang cukup besar karena tingginya 5.500 meter kolomnya dan disertai dengan suara gemuruh tentu mengagetkan.
Masyarakat di sekitar Gunung Merapi. Namun demikian, letusan freatik ini bukan yang pertama. Sebelumnya tahun 2013 juga pernah berlangsung letusan freatik.
Kalau terjadi letusan magmatik, pasti seluruh indikator tentang gunung api nanti akan terdeteksi bagaimana kegempaannya.
Bagaimana gas dari gunung api maupun tremor dan sebagainya.
Sehingga kalau letusan yang tipe magmatik itu bisa berlangsung lama dan membahayakan.
Dan tentu dalam hal ini pemerintah pasti akan mengambil langkah-langkah antisipasi.
Terutama bagaimana kita melakukan kepada masyarakat agar mereka tetap selamat.
Sejauh ini Pak Sutopo, apa saja yang harus dilakukan oleh warga di daerah sekitar?
Karena mengingat juga bahwa letusan freatik juga tadi sempat mengkhawatirkan warga.
Sebenarnya langkah apa yang tepat untuk mereka lakukan agar bisa mengantisipasi dan juga menangani hal ini?
Ya, masyarakat dan pemerintah daerah di sekitar Gunung Merapi.
Seperti Kabupaten Magelang, Sleman, Klaten, Boyolali.
Telah banyak belajar dari erupsi Gunung Merapi tahun 2011.
Dengan pengalaman tersebut, maka kita tingkatkan kesiapsiagaannya.
Sehingga sosialisasi ditingkatkan, rambu evakuasi dipasang, peringatan dini dan sebagainya.
Baik, terima kasih Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BPBD Bapak Sutopo.
terima kasih sudah bergabung bersama kami di after sepuluh